Dibukanya kembali kantin di sekolah menjadi semangat baru bagi sekolah-sekolah untuk menyiapkan kantinnya. Berbagai syarat yang harus dipenuhi agar kantin boleh buka adalah adanya tempat cuci tangan,
Stiker jaga jarak, serta kebersihan makanan dengan uji sampel makanan yang diujikan terlebih dahulu.
Kepala Sekolah SMP Giki 2 Surabaya mengatakan,
Saat ini kantin di sekolahnya belum buka dan sedang menyiapkan syarat-syaratnya.
Untuk satu minggu kemarin SMP GG 2 belum membuka kantin ya.
Jadi kami masih mempersiapkan semuanya, insya Allah minggu depan.
Karena sebelum kantin ini dibuka,
Nanti akan ada inspeksi dari kesehatan lingkungan.
Di mana akan ada pemeriksaan sampel makanan.
Apabila sampel makanan ini nanti sudah bisa memenuhi syarat.
Maka nanti kami akan diizinkan oleh kesehatan lingkungan untuk membuka kantin seperti itu.
Namun ada juga sekolah yang kantin sekolahnya sudah buka.
Karena telah memenuhi beberapa syarat.
Bahkan pihak sekolah telah memeriksakan semua menu makanan ke lab.
Untuk jaminan kebersihan dan kandungan makanan di dalamnya.
Di kantin ini ada 15 menu makanan yang semuanya sudah diperiksa ke laboratorium.
Tempat cuci tangan dan meja di kantin diatur berjarak.
Ini sudah ada SOP di SD Muhammadiyah Pucang Surabaya.
Makanan atau minuman yang masuk ke kantin kita wajib dilabkesdakan.
Begitu. Hampir semuanya Pak atau seperti apa?
Oh semuanya, tidak hampir, semuanya begitu.
Itu khusus yang di home industry.
Tapi kalau yang dari pabrikan itu memang sudah ada.
Jadi sudah ada komposisinya itu yang kita bisa lihat.
Dewan Pendidikan Surabaya juga mengapresiasi kebijakan diizinkannya kantin sekolah buka kembali.
Sejalan dengan kemauan baik pemerintah, pemulihan ekonomi.
Sehingga sudah saatnya kalau misalkan di luaran sana ekonomi sudah bergeliat,
Menurut saya di sekolah-sekolah, di kampus-kampus.
Itu menjadi sebuah keniscayaan untuk kemudian juga dilakukan aktivitas ekonomi.
selain aktivitas pembelajaran di sana.
Tentu syaratnya sama seperti aktivitas pembelajaran, harus menjaga protokol kesehatan.
Begitu juga di kantin.
Menurut Isa, asalkan protokol kesehatan tetap diterapkan di kantin sekolah,
Maka kebijakan kantin sekolah dibuka kembali tentu disambut gembira orang tua juga.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.